Gempa bumi dengan kekuatan magnitudo 6,4 yang terjadi di Daerah Istimewa Yogyakarta Jumat malam terasa hingga Kabupaten Pacitan, Jawa Timur.
Gempa merusak sejumlah fasilitas umum juga mengakibatkan sejumlah pasien di RSUD Dr. Darsono Pacitan panik hingga berhamburan keluar.
Tak hanya membuat pasien rawat inap panik, sejumlah obat-obatan di ruang UGD juga berjatuhan hingga berantakan.
Plafon di kantor pertanahan Kabupaten Pacitan juga mengalami kerusakan, termasuk tembok yang retak. Tidak ada korban saat peristiwa terjadi.
Dampak gempa di Kabupaten Gunung Kidul, tepatnya di Dusun Kuwon Tengah Semanu, dilaporkan 5 rumah rusak sedang akibat guncangan gempa.
Tembok rumah warga banyak retak hingga ambrol. Untuk mengantisipasi terjadinya gempa susulan, warga mendirikan tenda darurat.
Gempa juga dirasakan di Sragen, Jawa Tengah. Puluhan pegawai hingga pasien di Rumah Sakit Umum Sarilah Husada berhamburan keluar dari bangunan untuk menyelamatkan diri.
Sejumlah orang yang panik juga berteriak histeris ketakutan akibat gempa yang cukup.

Hingga Jumat malam pukul 22 waktu Indonesia Barat, suasana rumah sakit dan sekitarnya kembali normal.
Bahkan para petugas dan pasien rumah sakit yang tadinya sempat berhamburan keluar ruangan tersebut sudah kembali masuk ke ruangan. Tim Liputan CNN Indonesia.